Menjelang bulan Ramadan dan arus mudik Lebaran, ruas jalan tol Cipularang Purwakarta, Jawa Barat terus diperbaiki.
Ditargetkan perbaikan sudah selesai pada H-10 Lebaran.
Perbaikan ruas jalan tol Cipularang masih terus dilakukan para pekerja perbaikan pada Rabu siang.
Salah satunya di kilometer 83 Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Tepatnya di jalur cepat arah gerbang tol Jatiluhur.
Di area ini tengah dilakukan pembongkaran jalan beton yang rusak.
Perbaikan jalur sepanjang 200 meter ini dilakukan dengan membongkar dan menggali jalan hingga sedalam 30 cm untuk selanjutnya dilakukan pembetonan ulang.
Selain di kilometer 83, perbaikan juga dilakukan di kilometer 80.
Akibat adanya pekerjaan perbaikan ini, arus lalu lintas ditutup satu jalur hingga terjadi sendatan arus saat melintas di titik-titik perbaikan.